Mengeluarkan publikasi penelitian tentang peningkatan investasi pertanian untuk ketahanan pangan.
Dalam riset yang didukung Bappenas ini terungkap pada era 2016 hingga 2018.
Sebanyak 22 juta orang di Indonesia menderita kelaparan.
Dalam executive summary-nya, publikasi yang bertajuk
Ini mengawalinya dengan catatan baik, tercatat sektor pertanian berkembang cukup signifikan di Indonesia dalam beberapa dekade terakhir.
Namun riset ini juga memberikan catatan sejumlah besar orang masih terlibat dalam pertanian tradisional.
Terperangkap dalam kegiatan yang dibayar rendah dan kurang produktif.
Dari sisi ketahanan pangan, akses tidak merata terjadi di Indonesia dan kerawanan pangan tetap menjadi masalah.
Indonesia menempati urutan ke-65 di antara 113 negara dalam indeks keamanan.
Pangan Global yang diterbitkan oleh Economist Intelligence Unit atau EIU.
Peringkat tersebut paling buncit di antara kawasan regional seperti Singapura, Malaysia, Thailand, dan Vietnam.
Kami kutip dari cnbcindonesia.com.
ADB mencermati relokasi subsidi pupuk dan kebijakan peningkatan investasi pemerintah.
Dalam penelitian pertanian, infrastruktur pedesaan, dan irigasi.
Laporan ini merekomendasikan perubahan strategis dalam investasi pemerintah.
Perubahan regulasi dan penyuluhan pertanian.
Untuk meningkatkan kinerja ekonomi Indonesia.
Di samping untuk meningkatkan ketahanan pangan dan menghapus kelaparan.